Ya Allah, gede banget apinya, astagfirullahaladzim.
Rabu malam, sebuah bangunan di pemukiman di Jalan Pintu Seng, Kelurahan Kapuk,
Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat, mengalami kebakaran.
Besarnya kobaran api dengan cepat membakar bangunan rumah yang ada di lokasi.
Warga dengan sigap berusaha membantu memadamkan api menggunakan alat seadanya.
Kurang dari satu jam, 3 unit mobil pemadam beserta belasan petugas pemadam kebakaran.
Tiba di lokasi dan langsung memadamkan kobaran api.
Kayaknya dari atas, dari lantai 2, dari kamar adik.
Habis itu kedengeran kayak suara petasan, jadi kita nggak ada yang ngeh kalau itu ternyata suara percikan api.
Ternyata itu dari korsleting listrik.
Sebuah rumah yang juga tempat servis elektronik di Jalan Cut Nyak Dien, Kelurahan Tukang Kayu,
Kecamatan Banyuwangi, Jawa Timur, ludes didelap si jago merah pada Rabu siang.
Api pertama kali diketahui berasal dari bagian
Kencangnya angin membuat api cepat menjalar hingga menghanguskan alat perabotan rumah korban dan juga barang-barang elektronik.
Warga yang mengetahui kebakaran langsung memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Lima mobil pemadam kebakaran yang datang ke lokasi langsung memadamkan kobaran api.
Saya tidur yang jelas, terus di belakang itu terjadi api.
Udah gitu aja sih, cepat.
Jadi yang dibangunkan istri.
Ini ketawa.
Iya, dibangun istri terus sudah besar ya apinya.
Polisi dan petugas pemadam masih melakukan olah TKP di lokasi kebakaran.
Dugaan sementara, kebakaran terjadi akibat korsleting listrik arus listrik di bagian dapur rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.